Salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam.
Bapak, Ibu yang kami cintai.
Pertama-tama, kami bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena atas izinnya, laporan perekonomian Indonesia tahun 2019 dapat diterbitkan.
Berbeda dengan sebelumnya, peluncuran kali ini kami lakukan secara digital.
Sebagai bagian usaha kami untuk memitigasi risiko penyebaran COVID-19.
Buku LPI 2019 ini mengangkat tema.
Selain menjabarkan evaluasi terhadap kinerja ekonomi dan prospeknya.
Laporan perekonomian Indonesia juga memberikan gambaran.
Strategi Indonesia untuk memperkuat ketahanan dan mendorong pertumbuhan ekonomi.
Tema laporan perekonomian Indonesia 2019 ini.
Divisualisasikan pada sampul buku.
Dari Toraja, Flores, dan Kalimantan.
Benang warna-warni dalam satu ikatan kain.
Menjadikan kain tenun yang indah.
Sementara itu, latar belakang ornamen panel.
Mencerminkan pesatnya inovasi ekonomi keuangan digital saat ini.
Tahun ini kami juga melakukan tiga perubahan mendasar.
Pada buku laporan perekonomian Indonesia ini.
Penulisannya disajikan secara tematik.
Melalui pembahasan evaluasi dan prospek.
Diikuti dengan sinergi kebijakan ekonomi nasional.
Kemudian bauran kebijakan Bank Indonesia.
Dan reformasi struktural yang dilakukan pemerintah.
Secara khusus kami menampilkan.
Bagaimana blueprint sistem pembayaran Indonesia 2025.
Mempercepat integrasi ekonomi keuangan digital ke depan.
Kedua, pembahasannya juga dilakukan secara tematik.
Dengan menekankan kepada isu-isu sentralnya.
Mengurangi elaborasi mengenai perkembangan.
Dan digantikan melalui lampiran data dan perekonomian.
Maupun juga tabel-tabel yang diperlukan.
Visualisasinya dilakukan jauh lebih menarik.
Dengan infografis yang memukat.
Dan menekankan aspek-aspek penting.
Dari tema-tema besar yang diangkat.
Di dalam laporan perekonomian Indonesia 2019 ini.
Buku laporan perekonomian.
Perekonomian.
Global tersebut berdampak ke ekonomi Indonesia melalui jalur perdagangan dan finansial.
Otoritas di berbagai negara merespon melalui bauran kebijakan secara terintegrasi.
Ekonomi Indonesia tetap berdaya tahan.
Meskipun perlambatan ekonomi dunia menekan ekspor Indonesia.
Kinerja ekonomi Indonesia yang terjaga merupakan buah dari sinergi bauran kebijakan yang kuat.
Bank Indonesia menempuh bauran kebijakan akomodatif pada 2019 untuk mendorong momentum pertumbuhan ekonomi.
Dengan tetap menjaga stabilitas moneter dan sistem keuangan.
Kebijakan makroprudensial akomodatif juga ditempuh.
Didukung oleh kebijakan pengembangan ekonomi syariah dan UMKM.
Kebijakan sistem pembayaran terus diperkuat.
Pada 2019, Bank Indonesia meluncurkan Blueprint Sistem Pembayaran Indonesia 2000.
Untuk mendukung integrasi ekonomi keuangan digital nasional.
Ke depan, prospek ekonomi yang baik terdampak.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada 2020 diperkirakan tertahan.
Prospek ekonomi 2020 yang lebih rendah berpengaruh pada prakiraan indikator ekonomi lain.
Perekonomian Indonesia pada 2021 diperkirakan akan kembali meningkat.
Dalam jangka menengah panjang, prospek ekonomi Indonesia diperkirakan membaik.
Didukung perbaikan ekonomi global dan peningkatan produktivitas.
Prospek jangka menengah panjang yang baik tersebut ditopang oleh tiga unsur penting.
Sinergi kebijakan untuk menjaga ketahanan dan mendorong momentum pertumbuhan ekonomi.
transformasi ekonomi melalui penggunaan ekonomi
Transformasi ekonomi melalui penguatan sektor-sektor unggulan dan pengembangan sumber pertumbuhan baru.
Inovasi ekonomi keuangan digital untuk mendorong pertumbuhan ekonomi yang berkualitas dan inklusif.
Dengan dukungan tiga unsur tersebut, Indonesia pada 2045 diperkirakan mampu menjadi negara maju, berpendapatan tinggi, dan sejahtera.
Ibu bapak sekalian, uraian lebih lengkap buku laporan perekonomian Indonesia 2019 dapat diunduh dalam format digital.
Baik akses melalui aplikasi QR code maupun website Bank Indonesia.
Semoga buku ini mampu menjadi rujukan yang berkualitas dan terpercaya dalam menyusun langkah kita ke depan untuk mencapai perekonomian.
Yang lebih maju ke depan.